Di saat koalisi Jokowi Maruf Amin mengumumkan pengusaha Erick Thohir menjadi ketua tim kampanye nasional.
Kubu pasangan Prabowo Sandi menyampaikan sikap politiknya terhadap kondisi ekonomi di tanah air.
Direktur Populi Center Usep Ahyar menilai melemahnya rupiah bisa jadi senjata Prabowo untuk menurunkan elektabilitas Jokowi.
Pengusaha Erick Thohir dipilih oleh pasangan calon presiden dan wakil presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin sebagai ketua tim kampanye nasional.
Pemilihan Erick Thohir sebagai ketua tim ses pasangan ini diumumkan di posko pemenangan Jokowi Ma'ruf di Rumah Cemara, Jakarta, Jumat sore.
Ketua Tim Kampanye Nasional adalah Bapak Erick Thohir.
saya tidak usah memberikan
Saya tidak usah memberikan penjelasan mengenai Pak Ketua Dewan Pengarah, Pak Jusuf Kalla.
Semua kita sudah tahu.
Sementara itu, tanpa dihadiri oleh perwakilan Partai Demokrat,
Tiga partai pengusung koalisi Prabowo Sandi yakni Gerindra, PKS, dan PAN juga melakukan pertemuan.
Pertemuan ini untuk menyikapi isu pelemahan ekonomi pada masa pemerintahan Jokowi dan Yusuf Kala.
Ini terjadi sesuatu kekeliruan dalam orientasi dan strategi.
Pembangunan ekonomi.
Antara lain, tidak berhasilnya pemerintah dalam mendayagunakan kekuatan ekonomi rakyat.
Sehingga kebutuhan pangan semakin tergantung pada impor seperti beras, gula, garam, bawang putih, dan lain-lain.
Merespon pernyataan Sandiaga, Sekjen PDIP Hasto Kristianto menyindir balik pasangan Capres dan Cawapres Prabowo Sandi yang dinilainya gagal.
Membentuk tim sukses di Pilpres 2019 mendatang.
Berdasarkan keterangan resmi yang diterima cnnindonesia.com,
Hasto menyebut lebih baik kubu Prabowo Sandi mengumumkan tim kampanye daripada menyerang kubu Jokowi Ma'ruf tanpa data.
Melemahnya nilai tukar rupiah jelang Pilpres 2019 dinilai Direktur Populi Center.
Usep Ahyar bisa berdampak pada tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja Jokowi selaku capres petahana.
Kepada cnnindonesia.com, Usep menilai jika Jokowi dan tim ekonominya tak mampu mengantisipasi dampak dari anjloknya rupiah.
maka mereka akan mencari penyelenggaraan
Hal ini bisa menjadi senjata bagi kubu Prabowo Sandi.
Calon Presiden Prabowo Subianto menyebut isu pelemahan ekonomi lebih substansial dibandingkan dengan pengumuman nama Ketua Tim Kampanye Nasional.
Dan juga susunan tim kampanye Prabowo Sandiaga pada Pilpres 2019 mendatang.
Jumat malam kemarin publik sudah menantikan apa yang akan disampaikan Prabowo adalah pengumuman tim sesnya.
Namun justru yang disampaikan adalah kritik.

Apakah isu ekonomi dimajukan untuk mengalihkan belum terbentuknya tim ses kubu Prabowo?
Sementara kubu Jokowi Maruf sudah duluan mengumumkan ketua tim sesnya.
Kembali saya akan melontarkan pertanyaan.
Seberapa besar taruhannya terhadap nama seorang ketua tim ses?
Dan untuk membahas hal ini, saya sudah ditemani oleh rekan-rekan saya, Nusriwan Suyono.
Selamat malam, Bang Nusriwan.
Kemudian juga ada Bang Ferry Juliantono.
Selaku Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
selamat malam bang ferry
Kalau tadi saya langsung ke Bang Ferry dulu.
Bang Ferry, ini kemarin saya media dan juga mungkin penonton menunggu sebenarnya.
Hari Jumat setelah Pak Jokowi mengumumkan tim sesnya, kemudian semua media berbondong-bondong menunggu ya.
Apakah Prabowo akan mengumumkan tim sesnya berikutnya?
Kenapa alasan tidak diberikan pada malam itu, Pak?
Batas waktu pendaftaran untuk nama tim kampanye itu kan masih tanggal 20 September nanti.
Jadi memang kemarin agenda pertemuan di Jalan Kertanegara di kediaman Pak Prabowo Subianto.
Memang bukan dalam konteks untuk mengumumkan tim kampanye.
Tapi itu merupakan rapat partai koalisi dalam rangka untuk membahas masalah-masalah yang sedang berkembang.
Terutamanya berkaitan dengan masalah ekonomi.
Khususnya mengenai pelemahan nilai tukar rupiah yang memiliki dampak terhadap masyarakat secara luas.
Dan mengenai soal tim kampanye nasional Prabowo Sandiaga Uno, menurut saya nanti minggu depan akan kita sampaikan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Finalisasi draft tim kampanye, visi misi, struktur pengisian nama-nama, dan semua yang berkaitan dengan tim kampanye nasional sudah hampir rampung diselesaikan.
Dan tinggal disampaikan ke KPU.
Nah, hari ini pun juga kebetulan ada kegiatan di kediaman Pak Joko Santoso.
Yang nama Pak Joko Santoso merupakan salah satu nama yang sudah di-endorse oleh Pak Prabowo Subianto sebagai calon ketua tim kampanye nasional.
Dan dihadiri oleh Pak Prabowo sendiri dan Pak Anies Baswedan dan beberapa unsur dari partai koalisi.

jadi perampungan soal tim kampanye memang tidak terlalu banyak

jadi perampungan soal tim kampanye memang tidak terlalu banyak

mungkin informasinya karena di kubu pak jokowi pak kiai ma'ruf mengumumkan
Jadi disangkain pertemuan kita.
Tapi Bang Ferry percaya nggak itu berpengaruh loh terhadap apa namanya publik dalam memberikan sebuah penilaian terhadap bagaimana Prabowo Subianto sendiri maupun Sandiaga nanti ke depannya menentukan.
Apakah begitu butuh waktu lama?
Karena di dalam sendiri tidak solid nih.
Kemarin juga Demokrat tidak hadir.
Publik melihatnya seperti itu.
Jadi Partai Demokrat nama-namanya semua sudah masuk.
Kemudian besok pas tanggal 9 Pak Susilo Bambang Yudhoyono kan berulang tahun juga akan ada acara bersama.
Dan sebenarnya karena penyempurnaan visi misi ini memang terus ada penyempurnaan karena ada rapat dari tim ekonomi, tim pakar ekonomi yang ada di dalam tim kampanye kita yang sudah menyelenggarakan rapat.
Jadi sebenarnya bukan lama.
Memang ini bagian yang harus dirumuskan karena nanti begitu kita sampaikan ke KPU kan itu adalah merupakan bahan yang final.
Jadi bukan soal orangnya saja yang akan ngisi struktur.
Kalau struktur insya Allah sudah selesai dari semua partai-partai koalisi yang memiliki kursi maupun yang tidak, maupun dari unsur-unsur luar.
Seperti Pak Kwik, ada beberapa nama-nama, Pak Ferry Mursid dan Baldan, Pak Sudirman Said.
Kemarin juga sudah terlibat dalam rapat-rapat.
Yang kita selenggarakan.
Dan menurut saya sih kita sudah pada posisi yang karena gini, penentuan nama Pak Joko Santoso kan sebenarnya sudah relatif duluan kita sampaikan.
Tapi belum dideklarasikan begitu?
Nama Pak Joko Santoso diumumkan untuk memulai langkah-langkah perencanaan, langkah-langkah rapat pendahuluan, dan sampai kemudian pembentukan struktur dan pengisian struktur sampai ke daerah-daerah.
Karena ini kan merupakan pembicaraan yang menyangkut soal strategi.
Jadi berbeda dengan yang di kubu sebelah, timnya dibentuk, kemudian udah jalan, baru ketuanya belakangan.
Nah, coba saya ke Bang Nus sendiri ya.
Kalau melihat ini tadi pernyataan-pernyataan ini bagaimana Anda menanggapi timnya dibentuk kalau mereka butuh visi misi baru nanti dipilih ketua begitu tidak.
Oh, ketuanya duluan malah justru ya. Duluan.
Jadi kalau berkaitan dengan tim sukses.
Tim kampanye nasional itu tentunya tinjauannya masing-masing berbeda-beda.
Kalau dari sisi kami tentunya karena yang memerintah adalah saat ini adalah calon presiden kita gitu.
Dan itu juga memiliki tugasnya sendiri yang sekarang masih berlangsung sebagai presiden.
Tanggung jawabnya juga masih berjalan.
Maka tentu dari sisi penyiapan tim.
Kampanye nasionalnya sebenarnya jumlah anggota partai koalisinya kan kita banyak ya.
Tapi itu dari sejak awal dahulu, dari mulai penentuan calon presiden dan wakil presiden, kita berjalan biasa-biasa saja gitu.
Proses diikuti terus sehingga sampai kepada titik setelah disampaikan calon presiden dan calon wakil presiden.
Tentu mempersiapkan tim kampanye nasionalnya.
Urut urutan itu terus diikuti terus sampai kepada yang tadi disampaikan bahwa susunan perangkatnya sudah lengkap, tinggal ketua tim kampanyenya saja.
Jadi sebenarnya proses itu kita sudah berjalan.
Dalam pengertian kalau apabila menentukan ketua tim itu kan tidak sesederhana seperti memilih.
Mohon maaf, ketua RW atau ketua RT begitu, karena ini kan berkaitan dengan penyelenggaraan proses demokrasi nasional.
Maka ya wajar wajar saja kalau misalnya perangkat ini semua sudah dipersiapkan.
Pilihan siapa yang akan memimpin, siapa yang akan menjadi ketua tim.
Pertimbangan pertimbangannya tentu cukup membutuhkan kecermatan begitu.
Tidak asal pasang orang begitu kan.
Maka menurut kami ya kita pada posisi ya perangkat seluruh organ untuk tim kampanye nasional kita siapkan sejak jauh-jauh hari pada kira-kira beberapa minggu lalu sudah disiapkan.
Jadi secara timetable sudah sangat terorganize sehingga ini hanya berjalan mengikuti planning.
Jatuhnya nanti di KPU hampir berbarengan kok.
Karena pendaftarannya semua.
Yang perlu yang perlu menjadi Namanya dari kubu Pak Jokowi, nama ketua.
Yang perlu menjadi ke.
Anggota koalisi kita itu sebetulnya.
Anggota partai koalisi ini.
Yang akan berada.
Di tim kampanye nasional itu kan.
Berasal dari.
Semua partai anggota koalisi.
Biasanya kalau lebih banyak.
Harusnya lebih ribet. Lebih ribet.
Lebih sulit lah prosesnya.
Tapi ini justru lebih.
Saya tidak akan mengomentari untuk.
Apa susunan dari.
Rekan kami yang tim kampanye.
Menyampaikan bahwa semua tahu.
Siapakah saja yang menjadi
Partai pengusung baik dari.
Kami, dari Pak Jokowi.
Itu partai apa saja.
Yang ada di situ. Jumlahnya.
6 lebih gitu di situ.
Dan ini resmi.
Di dalam nanti ikut.
Di dalam kampanye.
Tahu sendiri kalau.
Mengatur 3-4 saja.
Berdua saja susah.
Tapi ini jumlah banyak.
Dengan kekompakan yang cukup.
Bang Nus, menarik sekali ini.
mungkin saya mau tanya ke bang ferry
Nanti setelah jeda sekalian.
Mas Adi tadi kalau menarik.
Koalisi partainya banyak.
Mungkin ya dalam tanda kutip.
Sedikit ya.
Dipertegas oleh beliau.
ya berarti bang ferry
tidak akan mengomentari
Tidak akan mengomentari untuk yang Mungkin Bang Ferry nanti setelah jeda.
Ya, CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan tadi membahas sedikit mengenai.
Siapa cepat untuk menentukan.
Tim ses apakah juga berpengaruh?
Kemudian kepercayaan publik.
Dan juga akan membantu.
Menerapkan visi misi ke depannya.
Untuk pemenangan capres cawapres.
Masih bersama Pak Nusirwan Suyono.
Kemudian Bang Ferry.
Nah, kemudian Bang Ferry tadi yang menarik adalah.
Sebelumnya kalau dari.
Bang Yunus ini sudah mengatakan.
Ini partai koalisinya banyak.
Secara tidak langsung itu mengatakan.
Yang punya kursi.
Kita empat yang punya kursi.
Kalau dari segi mungkin dari.
Segi nominal 6 itu terlihat lebih banyak daripada 4.
Tapi mereka sendiri lebih leading.
Dalam artian menentukan tim.
Kemudian pemilihan ketua sendiri.
Kenapa dari pihak Prabowo lebih lama?
Bukan, sebenarnya kalau.
Mungkin sejak awal sudah bisa kita sampaikan.
Berbarengan saja dengan penyampaian.
Visi misi keseluruhan paket.
Yang harus kita daftarkan ke Komisi Pemilihan Umum.
Jadi kalau jatuhnya.
Minggu depan itu menurut saya.
Beda-beda 1-2 hari aja.
Tapi kenapa sekarang ini nama Joko Santoso?
Sudah santer beredar tapi belum official.
Justru malah sudah mulai mendapatkan cibiran.
Kelompok sebelah gitu.
Tadi mungkin ada pernyataan dari Bang Hasto terkait dengan.
Pemilihan mengenai Pak Joko sendiri.
Kenapa? Depannya. Cibirannya kenapa? Ya Maksudnya dalam.
Dan mungkin sosoknya dianggap tidak cukup mewakili.
Untuk kompeten untuk.
Bersaing dengan tim sesnya.
Masa nggak cukup memadai.
Mungkin saya luruskan.
Luruskan apa yang disampaikan.
Hasto tidak mengatakan demikian.
Kalau kita putar lagi.
Karena dikaitkan dengan.
Yang dinantikan adalah.
tapi kalau yang dibahas
rupiah tapi bukan ini
Yang di Dilurusin dulu.
Yang dibahas. Yang dibahas kok rupiah tapi bukan ini. Nah, Hasto menyampaikan bahwa.
Sebaiknya itu diperhatikan, diperhatikan. Itu mungkin
Joko kali. Soal.
Kampanyenya dahulu. Iya, kalau ini.
Kalau mereka ngomong bukannya mengumumkan tim kampanye, ini lebih kepada ekonomi.
Lalu bagaimana?
Bukan soal Pak Joko.
Kalau Oh iya, oke. Bukan soal Pak
Itu jenderal, bekas panglima TNI.
Terus mosok diragukan ya.
Dan tentu bahwa kami tidak akan.
Mempersoalkan atau mengurusi atau membahas.
Tim dari pihak yang lain.
Itu pasti tidak akan mungkin kita lakukan. Nah, ini.
Kenapa kemarin mengumumkan?
Karena memang gini. ekonomi seperti
Ini kan partai koalisi kami.
Menyampaikan bahwa ada masalah penurunan nilai tukar rupiah.
Yang mulai sekarang berdampak.
Jadi itu penting lah.
Masa lebih penting.
Daftarin tim kampanye coba.
Coba saya tanya, lebih penting mana tim kampanye?
Membicarain soal ini.
Kan pasti membicarakan soal rakyat.
Karena ini punya dampak.
Terhadap nilai tukar.
apa dari faktor penurunan nilai tukar rupiah
Faktor penurunan nilai tukar.

Prabowo Subianto sendiri beberapa hari yang lalu juga menyampaikan supaya soal nilai tukar rupiah penurunan ini tidak menjadi bahan atau isu.
Kemudian Pak Sandiaga Uno sendiri juga meneladani dengan menukar sebagian dolarnya dan mudah-mudahan itu bisa dicontoh juga oleh semua pihak supaya menguatkan nilai tukar rupiah.
Jadi sebenarnya pernyataan ini pernyataan yang sebagai anak bangsa yang rasanya nggak apa-apa disampaikan karena apa pun ya, apakah diterima sebagai kritik, diterima sebagai apakah ini apa yang lain-lain terserah.
Tetapi menjadi kewajiban bagi kami untuk mengingatkan kepada semua pihak bahwa terdapat gejala penurunan nilai mata uang rupiah yang kemudian nanti akan bisa berdampak luas secara luas. Ya. Kalau Bang Nus sendiri bagaimana menyikapi dengan pernyataan dari Prabowo sendiri kemarin? Jadi itu. Tentu sebagai sisi yang tidak memerintah, pihak yang tidak memerintah, apakah itu disebut
Daripada mengurusi tim ses lebih baik mengurusi problem keuangan.
Bukan tim ses itu waktunya ada. Ini tadi orang mungkin datang mengharapkan kita mengumumkan tim ses.
Orang kita punya agenda sendiri bahwa ini pertemuan internal dan kemudian kita nyampaikan itu. Jadi.
Jadi artinya kalau dari tinjauan kami bahwa tentu pemerintahan ini kan menangani terus ya.
Karena sedang berjalan dan yang duduk di posisi.
Pengambilan kebijakan-kebijakan keuangan itu pun tidak diragukan tingkat profesionalitasnya gitu.
Sehingga antara yang berada di pemerintahan dengan tim sukses tim kampanye nasional itu kan masing-masing sendiri-sendiri begitu.
Dan yang kedua juga tentu apa yang disampaikan itu karena sudah 2 hari ini rupiahnya itu sudah menguat kembali.
Jadi kalau ya soal sementara atau tidak itu wilayah kita tidak sampai pada titik seperti itu.
Kalau menguat lagi kan kita ngingat.
Jadi keterkaitan antara tim sukses, tim kampanye itu akan membuat repot jalannya penanganan ekonomi. Tahu-tahu jatuh lagi gimana?
Kalau di sisi kami tidak korelatif gitu ya.
Karena yang ngurusi tim kampanye nasional sendiri, kemudian yang ngurusi pemerintahan juga ya sudah para ahli-ahli dan mereka ngerti apa yang harus dilakukan.
Di bawah kepemimpinan Pak Jokowi sebagai presiden.
Nah, jadi mohon maaf mungkin kalau ditanya apa tanggapan atas yang disampaikan pada forum pertemuan dari pihak Pak Prabowo.
Buat kami ya itu tadi.
Mohon berkenan saya mengatakan kalau tidak ada yang disampaikan terus repot juga ya.
Apa yang mau diomongin kan begitu.
Ribu mosok nggak penting.
Dan kalau dikatakan bahwa itu berpengaruh.
Sepertinya selama 2-3 minggu sampai satu bulan.
Antara saya tadi beli nasi goreng di luar sana.
Ya sama saja, tidak ada hal-hal yang signifikan itu.
Itu berjalan normal.
Semua terkendali dengan baik.
Ekonomi kerakyatan ya baik-baik saja.
Tapi tentu bahwa sesuatu yang perlu menjadi sebuah hal yang bisa diutarakan bombastis dikit-dikit lah.
Supaya agak ditengok.
Orang rupiah 15.000 kok bombastis.
Enggak, artinya itu.
Jangan-jangan 15 ribu gara-gara oposisi juga ini nanti.
Mas Adi, kalau Anda Mas Adi melihat ini sebenarnya sosok dari ketua tim sukses ataupun tim pemenangan sendiri ini.
Seberapa penting dan sangat signifikan tidak untuk meningkatkan elektabilitas, kepercayaan publik, serta memanajemeni beberapa partai koalisi yang ikut bergabung?
Ya, saya kira penting ya posisi dan komposisi soal tim sukses pilpres.
Karena kalau mau disebut secara jujur, tim sukses ini sebenarnya adalah second player dari capres dan cawapres yang sedang bertarung.
Meski sebenarnya yang dilihat yang pertama kali adalah soal profiling Jokowi dan Kiai Maruf dan Prabowo Sandi.
Nah, sebab itu menurut saya tim sukses ini adalah second player yang tugas utamanya mengkonsolidasi tim yang sudah terbangun.
Ini nggak gampang karena yang harus dipimpin adalah ketua ketua umum partai, sekjen sekjen partai yang.
Semuanya adalah pemain pemain matahari yang cukup mantap gitu ya.
Dan ini kalau tidak mampu dikonsolidasi dengan baik, entah oleh siapa pun, kota tim suksesnya, ke depan memang akan menjadi pertaruhan.
Yang kedua yang paling penting dari tugas tim sukses adalah bagaimana dia mampu mensuplai satu informasi yang sifatnya substansial yang harus disampaikan kepada publik.
Terutama Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin ataupun Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Hal hal yang subtansial ini secara konten memang akan dimatangkan di tim sukses.
Hal lainnya yang perlu dipahami bahwa tim sukses juga harus mampu dan sanggup menerjemahkan ide ide besar yang ingin dinarasikan oleh Pak Jokowi, Kiai Maruf Amin, Sandi, dan Pak Prabowo.
Nah, inilah yang kemudian yang akan berjejaring di bawah.
Bagaimana ide ide besar tentang suksesnya Pak Jokowi misalnya membangun infrastruktur secara masif akan diterjemahkan oleh tim sukses.
Agak sedikit percuma misalnya kalau hal hal yang sifatnya besar tidak tersentuh langsung oleh masyarakat, tidak mampu diterjemahkan oleh masyarakat.
Begitupun dengan pihak penantang yang mencoba seakan akan menafikan apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Bahwa infrastruktur nggak ada gunanya karena masih mama banyak yang lapar, misalnya begitu.
Hal hal begini kan butuh penerjemah di bawah. Nah, tim sukses posisinya di situ.
Nah, sebab itulah menurut saya ketika bicara tentang tim sukses, maka orang kemudian akan melihat sejauh mana kemampuan dalam manajerial yang agak sedikit mengejutkan.
Dan ini memang ditunggu oleh banyak orang. Ini Erick Thohir yang ditunjuk.
Momentumnya pas mungkin karena dianggap sukses memaintain Asian Games gitu ya.
Orang memang cukup terkejut. Hal lainnya mungkin yang bisa kita baca.
Pak Jokowi sepertinya ingin mengakomodasi satu tim sukses yang relatif lebih pelangi.
Ada anak muda, ada pengusaha, kalangan politisi, kira kira begitu.
Ini hal hal yang kemudian ingin dimunculkan kepada publik.
Apalagi pada saat yang bersamaan.
Munculnya Pak Erick seakan akan ingin meng cover soal isu pembangunan ekonomi dan generasi milenial.
Yang memang belakangan sedang sentang dihembuskan oleh teman temannya Bang Ferry.
Kan kira kira begitu.
Terima kasih kita diperhitungkan.
Oke, nanti kita bahas lagi setelah jeda berikut.
Terlepas dari itu sebenarnya ini kan melengkapi dari sekian strategi.
kita lanjutkan lagi setelah judah berikut
Kayak penasaran Bang Ferry nanti kira-kira ketua tim suksesnya akan bisa juga mewakili generasi milenial juga.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan tadi kalau Mas Adi menjelaskan bahwasanya sosok yang akan menjadi ketua tim pemenangan ataupun tim sukses itu.
Salah satunya mampu menjembatani tidak hanya kemampuan manajerial tapi juga mampu mewakili komunikasi ya.
Dari pihak internal kepada publik.
Nah, lalu yang menarik adalah apakah sosok Erick Thohir ini menurut Anda memang sudah cukup relevan untuk dipilih?
Mengingat tadi ada beberapa kesuksesan di keberhasilan Asian Games.
Bagaimana Anda melihat hal
Ya tentu saja Erick Thohir adalah sosok yang dianggap sukses di bidangnya.
Pernah memimpin perusahaan besar dan sampai sekarang dianggap sukses.
Banyak klub sepak bola, klub basket sudah dimiliki, bahkan Asian Games yang spektakuler luar biasa.
Ini adalah capaian capaian memang kita tidak bisa menutup mata.
Cuman ini adalah ketika dikaitkan dengan dunia politik, seakan akan memang Pak Erick Thohir di situ akan dihadapkan pada satu tantangan besar.
Dan sepertinya teman temannya Pak Nyus ini sudah percaya kepada Pak Erick Thohir.
Bahwa Pak Erick Thohir sudah memimpin perusahaan yang besar, klub klub besar internasional sudah mampu.
Dan kalau dilihat kemistrinya saat dideklarasikan, saat diumumkan Pak Erick Thohir sebagai ketua tim ses.
Aroma dan aura sambutan dari sekian banyak teman teman yang hadir di situ cukup luar biasa.
Ini semacam ekspektasi di mana Pak Erick mampu mendinamisasi dan mengkonsolidasi tim sukses yang memang sudah solid sejak awal.
Dan hebatnya itu tidak ada gejolak, tidak ada konfrontasi dan tidak ada protes apa pun.
Ini menunjukkan bahwa memang sejak awal koalisi Pak Jokowi sekalipun gemuk gitu ya.
Ada 6 yang sudah di parlemen, ada 3 yang di luar parlemen, itu nyaris tidak ada gejolak apa pun.
Karena itu, selain prestasi, chemistry dan kapasitasnya dalam hal manajerial cukup mumpuni.
Inilah yang kemudian kenapa timnya Pak Jokowi memilih Pak Erick Thohir yang menurut saya cukup fenomenal.
Dan momentumnya pas. Ini orang belum selesai bicara tentang euforia kesuksesan Asian Games.
Di mana Pak Erick Thohir adalah panglimanya di situ, plus ditunjuk sebagai pimpinan tim suksesnya Pak Jokowi.
Seakan ini adalah kehendak alam kira-kira gitu Mas juga.
Kalau Bang Nus sendiri melihat apakah memang kemampuan manajerial perusahaan, korporasi itu kurang lebih sama dalam memanajemeni konsolidasi pemenangan seperti ini maupun tim.
Sebelum menjawab itu.
Tentu akan lebih tepat mengomentari ketua tim sukses yang dari kami ini, Pak Erick Thohir, itu adalah dari pihak luar.
Seperti apa yang disampaikan oleh kakanda saya ini tadi, itu penjelasannya sudah sangat rinci.
Nggak pantas juga kalau saya yang ada di tim itu mengatakan pasti tentu semua yang ditunjuk itu baik-baik saja, benar semua, berprestasi.
Tapi sebuah ukuran bagaimana penilaian publik minimal.
Yang bukan dari apa namanya kedua belah pihak itu membacanya sudah demikian tadi yang kita dengarkan.
Tapi inilah yang saya ingin tekankan bahwa saya tidak perlu lagi menjelaskan dan tidak pantas kalau saya menjelaskan, tentu ya semua baik semua kalau yang dicalon dari kami.
Itu yang pertama. Yang kedua, menjawab tadi apakah ini sudah bisa mengatasi persoalan.
Ada bedanya lah mungkin pertanyaannya antara memimpin korporasi perusahaan dengan memimpin tim kampanye nasional.
Sudah diutarakan oleh Pak Jokowi, calon presiden kita, bahwa penekanannya adalah dari sisi manajerial karena profesionalitasnya beliau. Dan tentu karena prosesnya itu sudah demikian.
Demikian kompak, demikian solid gitu kalau kalimat Anda tadi.
Maka sebetulnya untuk mengatasi problem atau bukan problem, langkah-langkah atau kegiatan yang bersifat politis.
Itu tentu sudah tidak lagi ditangani langsung oleh ketua tim kampanye nasional.
Karena di Bali itu kan ada ketua umum ketua umum partai yang melakukan operasionalisasi tim kampanye nasional ini.
Para sekjen-sekjen itu yang sehari-hari atau secara berkala melakukan koordinasi-koordinasi.
Nah, tentu ketua tim kampanye nasional tinggal saja apabila itu sudah masuk di dalam schedule.
Di dalam langkah langkah yang sudah terprogram.
Itu ya.
Tinggal menjalankan saja.
Ya, kalau Bang Ferry sendiri, Bang Ferry memang sampai saat ini belum ada official deklarasi seperti itu.
Ataupun pendaftaran mengenai nama Pak Joko sendiri ya.
Kalau tadi dari pihak Pak Jokowi sendiri ada sosok yang tadi punya credibility maupun CV.
Tadi momentum kalau kata Mas Adi.
Kalau kita gini.
Bagaimana kalau Bang Ferry melihatnya?
Pertama, terima kasih tadi bahwa apa yang kami lakukan ternyata mendapatkan tanggapan.
Jadi yang dicoblos rakyat itu.
Di kotak suara itu capres dan wakil presidennya.
Capres dan cawapresnya.
Nggak ada rakyat milih.
Ketua tim suksesnya nggak ada.
Jadi, nah, ketika Pak Prabowo Subianto mengumumkan calon wakil presidennya Sandiaga Uno.
Yang mewakili apa namanya anak muda, milenials, pengusaha backgroundnya.
Dan kemudian mendapatkan tanggapan antusiasme dari masyarakat, khususnya kaum milenial dan mak-mak segala macam.
Memberi pengaruh kepada pihak lawan.
Terus kemudian memilih yang namanya Mas Erick Thohir untuk menjadi ketua tim sesnya.
Untuk bisa mengesankan seolah olah bahwa.
Mengimbangi gitu ya.
Tetapi itu kan nggak bisa dibandingkan.
Yang ini cawapres, yang ini tim ses, ketua tim ses.
Jadi sangat berbeda sekali.
Dan artinya bahwa kami merasa langkahnya satu tahap lebih dulu.
Karena ternyata Pak Sandiaga Uno, ternyata benar pilihan Pak Sandiaga Uno menjadi calon wakil presiden kami.
Karena sekarang masalahnya apalagi soal isu yang kami sampaikan adalah isu ekonomi.
Sekarang ketemu relevansinya dengan masalah ekonomi.
Terutama juga penurunan nilai tukar nilai mata uang rupiah.
Jadi apa yang kami jadikan sebagai isu utama tentang ekonomi, penyediaan lapangan pekerjaan,
Penyediaan harga-harga kebutuhan pokok dan yang lain-lainnya yang terjangkau.
Itu sekarang menemukan momentumnya.
Dan kemudian sosok Pak Sandiaga Uno sendiri yang anak muda, punya latar belakang pengusaha.
Terus kemudian sekarang digandrungi kaum perempuan, mama, terus milenial.
Ini ternyata mengganggu dan kemudian menjadi pertimbangan.
Kemudian memilih Pak Erick Thohir.
Bang Nus ada tanggapan?
Kan bedanya gini, prosesnya kalau di kami memutuskan Pak Joko Santoso.
Kemudian Pak Joko Santoso meskipun belum official, belum resmi.
Tapi Pak Joko Santoso diberi amanat, tanggung jawab untuk memulai perencanaan.
Memulai langkah-langkah sampai terbentuknya tim kampanye nasional.
Termasuk dengan visi misi dan program programnya.
Kemudian nanti minggu depan insya Allah kita sampaikan.
Nah, sebaliknya dari kubu Pak Nusirwan ini udah rapat duluan, bikin program duluan.
Nah, dikosongin ketuanya.
Jadi memang menurut saya tidak salah kalau kemudian Mas Erick Thohir ditempatkan jadi ketua.
Itu tim kampanye itu sebenarnya karena memang memiliki makna simbolik untuk ngambil suara-suara yang dikhawatirkan.
Itu kaum milenial lari ke kita, mama ke kita. Akan beralih ke sana ya.
Ke Bang Nus sedikit sebelum menutup, kemudian Mas Adi, apakah benar seperti ini untuk menyeimbangkan tadi ya, di mana
Jadi tadi diutarakan bahwa ini kan yang dicoblos atau katakanlah yang dipilih untuk pemilihan presiden itu kan. Presiden.
Presiden dan wakil.
Masa milih kota Imam.
Tapi harap kita tidak boleh lupa, sebuah contoh adalah untuk pemilihan legislatif.
Tidak ada juga ini besok kan Pak Ferry itu kan nyalon DPR RI.
Nggak ada gambarnya Pak Prabowo. Yang dipilih bukan Pak Prabowo untuk Pak Prabowo untuk legislatif, yang dipilih adalah salah satunya Pak Ferry kalau dari Gerindra.
Sama kalau saya tentu tidak ada gambar atau tidak ada pencerminan dari.
Ibu Megawati yang ada di tulisan nama di kertas suara itu namanya Nusirwan.
Tapi pengaruhnya itu sama dengan pertanyaan bahwa gak ada gambarnya Pak Erick Thohir atau katakanlah namanya Erick Thohir di dalam pemilihan presiden.
Mas Nusirwan, rakyat di dapil saya nggak nanya Mas Ferry, ketua tim pemenangannya Mas Ferry.
Tapi itulah bahwa.
Apa namanya figur itu.
Siapa yang akan mengatur, termasuk berpengaruh juga namanya sudah sebuah tim.
Dan tim ini besar sekali untuk mengatur seluruh Indonesia.
Itu yang di pusat maupun di daerah-daerah.
Kalau itu dipasang ala kadar saja meskipun dia tidak ada di dalam pilihan nama untuk Yang akan dipilih warga. Yang akan dipilih warga.
Tapi pengaruhnya demikian besar dan itu tentu tidak bisa disederhanakan ya posisi ketua.
Mas Adi, terakhir sebelum ini, apakah benar statement dari Bang Nus ini bahwasanya tidak bisa serta-merta kita memilih sembarang orang?
Tanpa melihat credibility, kemudian impactnya nanti ke depannya terhadap elektabilitas maupun kemenangannya.
Ya, tentu saja Yuda, bahwa ketua tim sukses ini adalah orang yang dimantratkan untuk memanage satu kemenangan pilpres.
Jadi sukses dan tidaknya pilpres itu salah satunya sangat ditentukan bagaimana tim sukses mengkonsolidasi kekuatan politik di bawah.
Nanti kan akan dibangun bagaimana strategi serangan udara dan daratnya, door to door campaign, main di media biasa dan seterusnya.
Tapi yang paling penting tim sukses juga harus mampu mempersonifikasikan dirinya menjadi bagian dari seorang capres dan cawapres yang diusung.
Jangan sampai itu menjadi suatu hal yang terbelah.
Misalnya Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini kan sudah punya profiling masing masing.
Pak Jokowi adalah yang merakyat, santun. Begitupun di bawah.
Tim sukses harus mampu menerjemahkan kesantunan.
Dan kemerakyatan Pak Jokowi.
Pak Jokowi adalah kita.
Tidak boleh ada intimidasi, tidak boleh ada hal hal yang sifatnya.
Itu bertentangan dengan profilingnya Pak Jokowi.
Begitupun dengan profilingnya Pak Prabowo.
Jadi harus bersinergi.
Jangan sampai justru gara gara tim sukses rusaklah apa yang kemudian sudah lama dibangun citra itu oleh seorang kandidat.
Di situlah sebenarnya pertaruhan tim suksesnya.
Terima kasih Mas Adi, terima kasih Bang Ferry dan juga.
Malam hari ini.